Sejak dideklarasikan pada 9 Juli lalu, seluruh desa adat di Bali yang berjumlah 1.493 desa adat bersepakat menerapkan perarem gering agung COVID-19.
Perarem ini dimaksudkan untuk mengatur dan mengendalikan aktivitas masyarakat dalam tatanan kehidupan baru di Bali.
Aturan yang bersikap wajib bagi desa adat ini secara teknis akan mengikat krama atau warga.
Baik itu krama adat atau penduduk asli Bali, krama tamiu yaitu penduduk pendatang maupun tamiu atau wisatawan asing.
Sanksi yang diberlakukan bagi pelanggar antara lain pembinaan, peringatan, dan denda yang disebut dengan danda arta.
Yakni dalam bentuk hitungan beras maksimal 5 kg.
Apa namanya, Gering Agung COVID-19 ini dibuat di desa adat, nanti pelaksanaannya ini secara strukturnya ke banjar-banjar dia, sampai ke masyarakat bawah.
Walaupun belum kami sosialisasi, masyarakat sudah ikut dengan esensi-esensi atau substansi yang telah kami tuangkan ke dalam perarem-perarem itu sendiri.
Nggak ada yang melanggar sampai saat ini.
Menurut Bendesa Desa Adat Denpasar, sejauh ini pihaknya telah menyampaikan adanya perarem tersebut kepada sebanyak 103 banjar yang ada di wilayah Desa Adat Denpasar.
Sebelumnya, Peraram ini dideklarasikan bertepatan dengan dibukanya kembali tatanan kehidupan baru di Bali pada 9 Juli lalu.
Untuk mendukung desa adat dari sisi anggaran, Pemprov Bali akan menggelontorkan tambahan dana masing-masing 50 juta rupiah per desa adat.
Sehingga total bantuan untuk 1.493 desa adat seluruh Bali mencapai Rp74,65 miliar.